Hari ini hari Senin, tanggal 13 April 2020.
Tadi siang menjelang sore, kami mendapatkan informasi bahwa hasil swab kedua dari saya.
Alhamdulillah dinyatakan negatif oleh pihak Balitbang Kemenkes.
Ucapan syukur dipanjatkan Bupati Karawang Selika Nur Ahadiana.
Setelah dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Dalam video yang diunggah ke akun Instagramnya,
Bupati yang akrab disapa Teh Seli ini.
Mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah mendoakan dan memberikan semangat untuk kesembuhannya.
Pertengahan Maret lalu, Selika dinyatakan positif virus corona.
Seli tak menyangka ia terjangkit COVID-19 karena tak ada gejala terpapar virus corona yang muncul di tubuhnya.
Bupati Karawang ini pun menjalani perawatan dan isolasi selama 20 hari di rumah sakit.
Kabar gembira juga datang dari Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Dikutip dari cnnindonesia.com, juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati menyebut,
Budi Karya Sumadi telah kembali ke kediamannya setelah menjalani perawatan di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Karena mengidap COVID-19.
Tak dijelaskan kapan Menhub keluar dari rumah sakit.
Adita menyebut Budi Karya Sumadi masih harus menjalani isolasi mandiri selama 14 hari.
Wali Kota Bogor Bima Arya juga dinyatakan sembuh dari COVID-19 dan diperbolehkan pulang pada 11 April lalu.
Bima Arya dirawat di RSUD Kota Bogor selama 22 hari setelah dinyatakan positif COVID-19.
Kepulangan Bima Arya dikawal oleh tim dokter dan mengenakan alat pelindung diri lengkap.
Seperti Budi Karya Sumadi dan pasien lain yang dinyatakan sembuh.
Bima Arya harus menjalani isolasi mandiri di rumah hingga sembuh total.